Berikutnya Partai Nasdem membantah pernyataan dari Wakil Ketua KPK Alexander Marwata.
Terkait dengan adanya dugaan aliran dana korupsi yang dilakukan oleh mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo ke Partai Nasdem.
Dalam pernyataannya pada Sabtu sore, Bendahara Umum Partai Nasdem Ahmad Sahroni mengatakan
Dia telah melakukan pemeriksaan terhadap transaksi rekening Partai Nasdem.
Dan tidak ada aliran dana seperti yang disampaikan Wakil Ketua KPK.
Saya sebagai Bendahara Umum DPP menyatakan membantah bahwa tidak ada aliran terkait yang disampaikan oleh Pak Alex Marwata.
Saya selaku bendahara umum tadi malam sudah mengecek langsung ke rekening partai, resmi rekening partai.
Bahwa kami.
Tidak pernah menerima aliran dana dari informasi yang Pak Alex sampaikan.
Yang kita sayangkan, kenapa mengasumsikan langsung bahwa aliran tersebut ke Partai Nasdem.
Ini sangat merugikan kami karena secara terbuka.
Pak Alex menyampaikan ini sebagai informasi yang diduga adalah aliran ke partai.
Yang saya sayangin lagi, kenapa mesti kok seolah-olah penyampaian Pak Alex ini tendensius ke partai kami.